Kang Rudi teh nggak narik, Kang?
Aku takut, Kang.
Sama orang yang di situ.
Tak takut aku sebenarnya sama dia.
Aku kurang fit.
Tak sarapan aku tadi pagi.
Mama naksir kan sama dia?
Ya enggak lah, Pa.
Papa itu harus percaya sama Mama.
Percaya, percaya apa?
Ini orang ini.
Apa sih, Ma?
Bukan dia.
Ini ganteng loh.
Tapi bukan dia.
Kalau ketemu tuh orang.
Gua hantemin.
Sampai babak belur.
gak ada lu
gak ada lu
Ke rumah Neneng.
Sodikin itu memang susah ditebak.
Udah, Tam.
Gak usah nebak-nebak Sodikin.
Masalah aneh bagaimana?
Oh iya.
Ya sudah, bagaimana ceritanya?
Ane kasih tau ente.
Nanti saja menasihatinya.
Cerita saja dulu.
Ane bukan mau nasihatin ente.
Ane mau ceritain kejadiannya, Tam.
Ya, kalau gitu lanjut ceritanya.
Ah, kenapa dikunci sih?
Iya sebentar, Bang.
Kenapa pakai dikunci sih?
Ya, buat jaga-jaga.
Emang apaan sih abang buru-buru banget sih?
Kenapa nggak ditelepon aja, Bang?
Takut lu kagak percaya.
Emang ada apaan sih?
Si Jamil dicari orang.
Udah ya, abang jalan dulu.
Kasian si Jamil.
Kalau menurut ente aneh salah apa enggak?
Ya, kalau kamu merasa indah nabrak, ya indah usah takut.
Ayolah kita temui.
Tar. Masalahnya badannya gede, kayak Hulk.
Bulung itu loh, yang badannya hijau, gede. Ambo indak kenal.
Ayolah kita temui. Indah usah takut.
Saya, tap. Dia tuh badannya tinggi kayak ngene.
Kalau begitu tidak usahlah kita temui.
Kamu juga, Mil.
Kalau mau nabrak tidak usah yang sebesar ini.
Masih gini saja.
Salah.
Sumpah ane kagak nabrak, Tam.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Lan, ayo.
Ibu-ibu PKK.
Kita ke rumah Nunik. Aduh, nggak usah pakai.

Kunci pintu. Buruan, Lan.
Lagian ngapain sih rumah pakai dikunci, kayak dia mau ngambil aja.
Sabar atuh, Pok.
Mobil ame motor yang disalahin pasti mobil.
Tapi kan kita angkot, Emil.
Kita mau lapor polisi, kasih tahu kalau Jamil itu indah nabrak.
Tapi ntar kalau di kantor polisi dia bilang aneh yang salah bagaimana?
Kan semuanya itu perlu dibuktikan, Mel.
Nanti kan polisi bisa periksa mobil kita.
Tapi kan masalahnya mobil kita tuh udah baret-baret, udah ada yang penyok.
Bisa jadi itu buat alasan dia.
Itu, Tam. Bener juga nih kata si Petruk.
Ya, tapi kalau berbohong berarti dia berdosa.
Kalau dia takut dosa, dia kagak bakalan bohong.
Seperti kamu ya.
Kenapa jadi gua?
Gua mah kagak pernah bohong.
Nunik gak kedengeran.
Mungkin dia mau uang.
Aneh kan nggak salah.
Kenapa aneh ganti?
Kamu yang ganti, kamu yang rugi.
Iya, indah lucu.
Motornya bagaimana, Onta?
Kagak ada yang rusak.
Orang aneh jalan dia pergi, aman-aman aja motornya.
Abi, Abi sekarang di mana?
Masuk penjara ya?
Siapa ini ngasih tau bini aneh?
Ini panjang nih urusannya nih.
Umi tenang aja ya.
Ane balik deh.
Ambo ikut juga. Ya, Ambo temani. Ayo.
Gue temenin lu juga dah.
Berarti aku melu.
Lu kagak usah.
Lu pantau terminal aja, ya.
Nanti kalau siapa itu.
Si huluk-huluk itu sudah pergi.
Kamu kasih tahu kami.
Itu saya kau takut.
Yaudah yuk bang, kita ke sana, temenin aku yuk.
Kalau aku temani kau ke sana,
Siapa yang jagain Rohim?
Aku sedang mengawal dia di sini.
Supaya dia berasa.
Eng.
bang yang penting
bang tunggu banget
bang terima kasih